TNI berada di garis depan menjaga kedaulatan negara.
Kontak fisik dan senjata adalah keseharian.
Namun dibalik itu semua, energi dan stamina pasukan menjadi hal yang penting.
Ya, tidak hanya logistik senjata, logistik makanan menjadi penyokong utama.
Logistik makanan memegang peranan penting dalam menjaga stamina pasukan TNI.
Tak hanya masalah energi.
Pemrosesan makanan secara mandiri juga lebih menjamin keselamatan pasukan.
Hal ini untuk menghindari sabotase musuh lewat makanan.
Di sinilah dapur pasukan dan dapur lapangan TNI.
Memegang peranan penting dalam kesatuan TNI.
Saya kira cukup penting dan sangat vital.
Karena sesuai semboyan logistik itu.
Logistik tidak memenangkan pertempuran.
Tetapi tanpa logistik pertempuran tidak akan bisa dimenangkan.
Sehingga salah satu kekuatan prajurit di medan.
Latihan maupun di medan tempur.
Harus terisi energinya.
Dari mana ya? Dari makanan ini untuk energi tersebut.
Personil yang ditempatkan dalam dapur TNI butuh kemampuan khusus.
Serma Marju, kepala dapur di Pasmar 1 ini misalnya.
Menjadi anggota TNI sejak tahun 1990.
Sebanyak 70% karirnya dia habiskan mengabdi di logistik makanan.
Dia punya pengalaman menyiapkan ribuan porsi.
Untuk tiga kali makan secara tepat waktu.
Tak hanya untuk keseharian di batalion,
Namun juga di dapur lapangan saat berperang.
Misalnya saat tahun 1991 hingga 1992 di Kamboja.
Tahun 1995 hingga 1996 di Timur Timur.
Dan tahun 2005 di Aceh.
Saat saya ikut Satgas Muara II, tepatnya di Aceh.
Satu tahun masaknya dalam mobil Reo.
Dari perjalanan mulai Langsa sampai ke Sabang.
Pas kejadian masak, kejadian kontak juga pernah.
Kejadiannya di Tanah Pasir, di Aceh Timur kejadiannya.
Dan habis kontak pun juga ternyata habis kontak itu juga lapar.
Makanya komandan juga tanya.
Makan apa hari ini? Masak belum?
Siap sudah, Komandan.
Selain kemampuan memasak, kemampuan mengolah makanan.
Juga diperdalam melalui kursus kepala juru masak.
Di Pusdik Banmin, Kodik Latal, Pusat Pendidikan Bantuan Administrasi.
Komando Pendidikan dan Latihan Angkatan Laut, Surabaya.
Selain gizi, pendidikan mengenai anggaran dan manajemen dapur.
Juga harus dikuasai.
Standar kualitas masakan pun sudah kerap disajikan saat kunjungan presiden.
Selain terbiasa menyiapkan logistik makanan porsi besar.
Dalam keterbatasan waktu.
Personil dapur pasukan dan lapangan TNI.
Juga bisa mendirikan dapur umum di masyarakat.
Dalam kondisi darurat, misalnya saat terjadi bencana.